Pemerintah dalam waktu dekat akan mencapai kesepakatan kerjasama dengan pemerintah Swiss.
Kerjasama ini untuk mengamankan uang hasil tindak korupsi atau pencucian uang yang terparkir di luar negeri.
Memperingati Hari Anti Korupsi Sedunia di Jakarta, Presiden Joko Widodo menyebut akan menandatangani peraturan pengejaran uang korupsi dan pencucian uang yang disimpan di luar negeri.
Proses kerjasama Indonesia dan Swiss sedang dalam tahap akhir.
Selain itu, Jokowi menjelaskan pemerintah telah mengeluarkan peraturan pemerintah terkait penghargaan peran serta masyarakat dalam peran serta mencegah tindak pidana korupsi. Bersama-sama terkait dengan 8 orang politikus negara.
Ini terkait komitmen pemerintah untuk tidak memberi toleransi terhadap tindak pidana korupsi.
Selain itu kita tidak memberikan toleransi sedikit pun kepada pelaku tindak pidana korupsi yang melarikan uang hasil korupsinya.
Ke luar negeri. Setelah melalui pembicaraan panjang, kita telah memperoleh titik terang dan sekarang pada tahap akhir untuk menandatangani Mutual Legal Assignment antara pemerintah Indonesia dan pemerintah Swiss.
Ini merupakan legal platform untuk mengejar uang hasil korupsi dan money laundering yang disembunyikan di luar negeri.
Korupsi adalah korupsi, tidak bisa diganti dengan nama lain.